Kita ke informasi selanjutnya, pemerintah memberlakukan pungutan kepada para pengguna tenaga kerja asing atau TKA.
Pungutan tersebut tertuang dalam Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 20 Tahun 2019.
Permen nomor 20 tahun 2019 tersebut mengatur tentang penatausahaan penerimaan negara bukan pajak.
Yang bersumber dari dana kompensasi penggunaan tenaga kerja asing.
Dikutip cnnindonesia.com, dalam belet yang ditandatangani Menteri Ketenagakerjaan,
Kabinet Kerja Hanif Dhakiri pada Oktober lalu.
Pungutan dilakukan dalam bentuk dana kompensasi penggunaan tenaga kerja asing atau DKPTKA.
Besaran dana yang dipungut mencapai 100 dolar Amerika atau sekitar 1,4 juta rupiah per jabatan per bulan untuk setiap TKA.
Pungutan tersebut harus dibayar ke negara sebagai pendapatan negara, bukan pajak di muka.
Meski TKA bekerja kurang dari satu bulan, tetap wajib membayar dana kompensasi satu bulan penuh.